Karena kita punya majikan yang baik sekali kayak Kang Haji Kosim.
Oh iya, Kang, kenapa tuh si Kang Jahal gak diajak ke sini?
Masya Allah. Akang lupa. Coba Akang telepon ya.
Ini teh memang baru bangun tidur.
Maklum ini mata saya teh masih ngantuk. Ah.
Kapan habis tahajud di Masjidil Haram.
Subhanallah.

Apa titipan doa kami udah dibacakan?
Sudah atuh, Neng.
Semua teh sudah saya bacakan semua.
Itu tanpa kecuali di tempat, aduh.
Ya, ya, ya. Di tempat yang mustajab.
Untuk memanjatkan doa gitu, Neng.
Kang Haji, maaf ini kalau doa saya udah dibacakan atau belum?
Sudah atuh. Malah Neng Gadis yang pertama.
Si papi teh meni genit pisan.
Aduh, makasih ya, Kang Haji.
Semua sudah saya bacakan doanya.
Ya, akang mah ngantuk.
Udah ayo tuh Pi.
Siang.
Itu ah.
Atuh, Papa.
Tanda terimanya tadi sudah kan, Bu, ya?
Ini uangnya mudah-mudahan bermanfaat.
Amin. Terima kasih Kang Kosim.
Maaf, ini karena sudah azan.
Tokonya tutup dulu.
Kalian kalau mau duluan, duluan aja.
Gak apa-apa, biar nanti saya yang tutup tokonya.
Ya. Siap, Pak Haji. Makasih, Pak Haji.
Nanggung atuh, Bah, kenapa ditutup sekarang?
Kalau kita mencari keuntungan akhirat.
Maka Allah akan menambah keuntungan itu untuk kita.
Tapi kalau kita mencari keuntungan dunia,
Allah hanya akan menambah sebagian.
Dan kita tidak akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat.
Baca surat Asy-Syura ayat.
Abah, Abah duluan aja.
Ntar Kemal nyusul, biar Kemal yang nutup tokonya.
Yaudah, tapi jangan sampai telat sholat jamaah.
Ya. Siap, Pak.
Bu, ayo lanjut lagi.
Bu.
Yang mana?
tidak pernah berbicara tentang keuntungan
La.
keuntungan yang terjadi
ya allah ya allah ya allah ya allah
Kang Kosim. Punten. Kenapa gelisah gitu? Ada apa?
Enggak. Ini saya nungguin kemah anak saya tapi belum datang-datang jadi.
Saya pamit dulu deh.
Aduh, Kang Kosim.
Aneh telat tuh nih sholat berjamaah nih.
Maaf ya, alafu ya, alafu ya.
Kan emang ngeduluin kerja terus.
Saya duluan ya.
Sebentar, Kak Kosim.
Buru-buru amat sih.
Sebetulnya ini ada sesuatu yang mau semacam tukar pikiran gitulah sama antum.
Ane mau tanya nih.
Apa bener dia tuh berangkat haji?
Kalau gosip atau gibah itu bukan tema yang tepat untuk bertukar pikiran.
Oh gitu ya?
Lagian Wan kan mau sholat ya.
Iya, kita duluan.
Kang Kosim kenapa sih?
Saya mau melanjutkan zikir.
Ibu, ini emas kuning 2 gram.
Ditambah sama ongkos bikinnya 100.000.
Jadi 600.000, Bu.
Pas, Bu. Jadi kamu nggak tutup toko? Enggak, Bah.
Pelayanin, Bah. Raja alam semesta ini siapa?
Allah, Bah. Allah, seharusnya kamu tahu siapa yang harus didahulukan.
Gram. Ya, sholat, sholat, sholat.
Yang ini.
Bentar ya, saya total dulu, Bu.
Saya dulu atuh, Bu. Kelamaan saya nangtung di sini.
Sabar ya, Pak.
Gak bakalan pada ngerti atuh.
Bilang aja berdiri gitu.
Saya juga punya toko emas di kampung.
Saya mau diladeni atau tidak?
Bapak Ibu mau beli berapa gram?
Saya bukan mau beli, saya mau jual.
Katanya punya toko emas, kok mau jual, Pak?
Punya toko emas masih pantas kalau jual emas.
Tapi kalau punya toko emas jual beras, itu namanya udah bangkrut.
Mana barangnya, Bu?
Nggak kebawa, Bu.
Nggak ada surat-suratnya.
Nur teh masih kagum sama keindahan masjidnya.
Sama, Akang juga lagi mengagumi.
Masya Allah ya.
Allah teh meni baik sama kita.
Kita dikasih kesempatan buat bertamu ke rumahnya.
Iya benar Nur.
Kita harus bersyukur ya.
Karena kalau bukan karena izinnya, kita nggak akan bisa datang ke sini.
Dan kita juga harus bersyukur.
Karena kita punya majikan yang baik sekali kayak Kang Haji Kosim.
kakak haji kosing
Kenapa tuh si Kang Jahal gak diajak ke sini?
Coba akang telepon ya.
Ada telepon lagi, Mi.
Jangan-jangan teh orang.
Ya udah angkat aja atuh.
Kamu teh mengganggu ini ibadah saya.
Oh, maaf Kang Jahal.
Kirain teh udah selesai ibadahnya.
Kalau sudah selesai memangnya boleh diganggu.
Tadinya saya mau ngajakin Kang Jahal ketemuan.
Saya teh paham kamu mau ngetes.
Apa saya berangkat atau tidak?
Kamu jangan sok namain.
Atuh Nang.